Dapat kami sampaikan bahwa mungkin sudah diketahui bersama.
Bahwa kewajiban penggunaan rupiah di wilayah NKRI.
Dengan PBI dan juga dengan surat edaran.
Akan berlaku, sudah berlaku pada hari ini.
Tanggal 1 Juli.
Namun perlu kita sadari bahwa peraturan yang mendasarinya.
Yaitu Undang-Undang 7 tahun 2011 tentang mata uang.
Itu serta mendasarkan pada Undang-Undang Bank Indonesia.
Itu sudah ada, sebetulnya sudah sejak 4 tahun yang lalu.
Jadi dalam hal ini memang perlu persiapan, kami sadari.
Tentunya kami juga memberikan pengecualian.
Untuk transaksi seperti APBN, perdagangan internasional.
Pembiayaan internasional yang dilakukan oleh pihak yang berkedudukan.
Di luar negeri dengan domestik, kemudian kegiatan usaha bank.
Dalam valuta asing karena mereka sudah mempunyai undang-undang.
Jadi itu merupakan pengecualian.
Termasuk juga transaksi surat berharga yang diterbitkan oleh pemerintah.
Dalam valas di pasar perdana dan pasar sekunder yang sudah diatur undang-undang.
Jadi peraturan-peraturan yang mendasarinya itu.
Tetap kita respect dan kita tetap melakukan pengecualian terhadap transaksi tersebut.
Dan kami melihat bahwa ada di dalam pasal.
Mungkin PBI dan SE ini.
Ada pengecualian-pengecualian yang kita sadari perlu untuk tetap.
Membuat agar stabilitas ekonomi makro tetap terjaga.
Yaitu pengecualian misalnya untuk pasal 16 yang terutama.
Dan pasal 10 dalam PBI tersebut.
Jadi pasal 10 dan pasal 16 itu mendasari.
Untuk proyek-proyek yang bersifat
Infrastruktur strategis dan mempunyai karakteristik tertentu.
Jadi para pelaku dapat mengajukan permohonan dan jumlahnya saat ini cukup banyak ya.
Ada beberapa hal yang memang kita harus pelajari.
Misalnya ada kurang kelengkapan dokumen.
Kemudian ada yang sudah kita setujui.
Ada yang masih diproses dan ada yang kurang sesuai ditolak.
Ada beberapa hal seperti masalah sistem.
Itu menjadikan kita mengerti bahwa untuk melakukan adjustment di sistem.
Itu membutuhkan beberapa waktu.
Jadi kita dalam hal ini pada hari ini juga menyampaikan.
Bahwa untuk persiapan sistem yang perlu dilakukan.
Itu kita perkenankan sepanjang mereka memberikan.
Suatu planning berapa lama mereka membutuhkan.
Misalnya untuk perusahaan travel agent ya.
IATA dan beberapa yang terkait dengan wisata.
Mereka membutuhkan perubahan dalam akuntansi sistemnya.
Dari valuta asing ke dalam rupiah.
Jadi itu adalah salah satu contoh yang bisa kami sampaikan.
Bahwa untuk hal-hal tersebut kita respect.
Dan juga kita menghormati perjanjian-perjanjian yang sudah dilakukan.
Sebelum 1 Juli, mereka boleh tetap meneruskan.
Sepanjang di perjanjian tersebut sudah jelas.
Ada hal-hal yang disepakati, yaitu ada pihaknya.
Ada 6 jumlahnya, dan itu menjadi pengecualian.
Karena kita merespek hal-hal tersebut.
Kalau terkait dengan pengawasan sebetulnya kita melakukannya sama.
Dengan pengawasan sistem pembayaran yang lain ya.
Tapi tentunya di sini adalah sumber data atau informasinya yang berbeda.
Kalau untuk kewajiban penggunaan rupiah ini.
Bank Indonesia kan punya laporan lalu lintas devisa.
Nah, dari situ nanti kita mulai bergerak, melihat dari situ.
Kemudian pastinya kita akan melihat bahwa ada transaksi valas di situ.
Nah, kita pastikan bahwa transaksi valas ini memang untuk transaksi yang dikecualikan.
Artinya transaksi yang diperkenankan.
Nah, kalau misalnya kita ada kecurigaan.
Ataupun ini rasa-rasanya bukan transaksi yang diperbolehkan.
Nah, itu kita akan masuk. Entah itu melalui banknya.
Entah itu langsung kepada perusahaannya.
Nah, dari situlah, dari mekanisme pengawasan offsite inilah.
Kemudian nanti akan menjadi pengawasan onsite.
Kita sebagai otoritas juga punya kewenangan untuk meminta laporan.
Baik langsung maupun melalui perbankan.
Sanksi sebetulnya kita tidak menginginkan.
Sanksi itu berupa denda.
Tapi kita lakukan dulu dengan teguran tertulis.
Karena tujuan kita kan sebetulnya mendorong efektivitas.
Penerapan penggunaan rupiah di wilayah RI.
Kemudian kalau sudah dua kali kita peringatkan.
Dia masih melakukan pelanggaran atau tidak memenuhi kewajiban.
Barulah nanti sanksi denda itu bisa diterapkan.
Bapak Ibu harus ingat bahwa semua itu sebaiknya kita tuangkan dalam cinta kita kepada rupiah ya.
Jadi rupiah itu yang menjadi ini kita, darah dan daging kita gitu.
Jadi ingatlah mungkin dari situ kita mempunyai suatu keinginan mungkin untuk menuliskan hal-hal yang positif ya mengenai rupiah ini gitu.